Kepolisian menangkap seorang pria yang diduga merupakan pelaku penyiraman cairan kimia kepada penyidik senior Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan.
Dan kasus penyiraman cairan kimia terhadap penyidik senior KPK ini, Novel Baswedan, mulai terbongkar ketika penyidik gabungan Reserse Kriminal Polda Metro Jaya dibantu Bareskrim Polri menangkap seorang pria berinisial AL yang diduga merupakan pelaku penyiraman cairan kimia kepada Novel.
Kepala Divisi Humas Polri Irjen Setyo Wasisto menerangkan saat ini terduga pelaku masih diperiksa intensif di gedung Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Polisi pun belum dapat memastikan jika AL merupakan pelaku penyiraman karena saat ini masih dilakukan pendalaman terhadap pelaku.
Lebih lanjut, AL ditangkap di wilayah Jakarta setelah penyidik menerima bukti foto dari Novel saat berada di Singapura.
Saya ingin menjelaskan.
Tentang berita penangkapan tersangka kasus Novel Baswedan.
Bahwa beberapa hari yang lalu tim dari Polda Metro Jaya dan Bareskrim ke Singapura untuk menemui Saudara Novel Baswedan.
Dan dari sana mendapatkan keterangan.
Ada satu orang yang dicurigai.
Kemudian tim dari Polda Metro Jaya, Reskrim, melakukan penyelidikan dan melakukan upaya paksa penangkapan terhadap seseorang berinisial AL.